Hidup
Yang kami inginkan, tolong perhatikan masyarakat kecil, terutama pada bidang pendidikan dan kesehatan.
Demokrat Jaya, Jaya, Jaya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera untuk kita semua. Shalom, Om Swastiastu.
Para pengurus, kader, dan simpatisan Partai Demokrat yang saya cintai dan banggakan.
Kemarin kita telah melaksanakan kegiatan bimbingan teknis atau BIMTEK secara terpusat di Jakarta.
Dihadiri lebih dari 1.800 anggota DPRD fraksi Partai Demokrat.
Di tingkat provinsi dan kabupaten kota dari seluruh tanah air.
Hari ini, 14 Maret 2023, kurang dari setahun.
Menuju pemilihan umum 14 Februari 2024.
Karena itu saya memandang perlu untuk mengadakan sebuah mimbar politik.
Di hadapan para pimpinan, pengurus, anggota dewan, serta para kader Demokrat lainnya.
Saya akan menegaskan kembali arah sikap dan posisi politik kita.
Bagaimana Partai Demokrat melihat Indonesia tahun ini dan ke depan?
Perhatian kita saat ini semakin terfokus pada proses pemilu.
Tetapi agenda kehidupan bangsa bukan hanya pemilu.
Masih ada hal lain yang tidak kalah pentingnya bagi rakyat kita.
Kita harus terus memperjuangkan perubahan dan perbaikan di berbagai sektor kehidupan bermasyarakat.
Berbangsa dan bernegara.
Saudara-saudara masyarakat Indonesia yang kami muliakan.
Melalui mimbar politik ini.
Demokrat akan menyampaikan tiga hal pokok.
Pertama, kami terus terpanggil dan berkewajiban.
Untuk memikirkan dan mencari solusi.
Atas persoalan kehidupan rakyat.
Khususnya masalah ekonomi dan kesejahteraan.
Kedua, sikap dan posisi Demokrat.
Atas sejumlah isu nasional.
Baik soal hukum dan keadilan.
Kebebasan, maupun kelangsungan demokrasi.
Ketiga, harapan dan rekomendasi Demokrat.
Untuk pemilu 2024.
Hadirin sekalian, dalam 6 bulan terakhir ini,
Saya melanjutkan agenda keliling Nusantara.
Berkunjung ke Jawa Tengah, Yogyakarta, DKI Jakarta.
Jawa Barat, Banten, Jawa Timur, Sulawesi Utara.
Nusa Tenggara Timur, Lampung.
Sumatera Selatan, Sulawesi Tengah, dan Sulawesi Barat.
Insya Allah tidak akan berhenti.
Saya akan terus datang ke lapangan.
Untuk menyapa dan berdialog dengan rakyat.
Karena dengan demikian,
Saya sungguh mengetahui persoalan mereka.
Serta harapan dan aspirasinya.
Langsung tanpa perantara.
Saat ini dunia masih menghadapi tekanan ekonomi yang cukup berat.
Kini masyarakat kembali merasakan kenaikan harga-harga barang.
Sebagai second round effect dari kenaikan harga BBM tahun lalu.
Ibu Yanti, seorang ibu rumah tangga yang saya temui di Sulawesi Tengah.
Mengatakan harga beras sekarung 50 kg nyaris Rp1 juta.
Artinya harga per kilo mencapai Rp20.000.
Ini jauh di atas harga eceran tertinggi beras di pasaran.
Dari mana kami bisa mendapatkan uang untuk membeli kebutuhan pokok tadi?
Saya juga mendengar keluhan para petani di Jawa, di Sumatera, di Kalimantan, di Sulawesi.
Hingga Bali dan Nusa Tenggara.
Harga pupuk mahal.
Pupuk subsidi langka.
Belum lagi harga jual hasil panen dipermainkan tengkulak.
Sementara itu, nelayan kesulitan berlayar karena mahal dan langkanya solar.
Kesulitan ini dirasakan oleh para nelayan kita.
Termasuk di Maluku, Papua, dan Indonesia bagian timur lainnya.
Kemudian para pelaku UMKM juga masih kesulitan bangkit.
Dari keterpurukan pasca pandemi.
Khususnya untuk mendapatkan akses dan bantuan modal usaha.
Di Jawa Barat, Jawa Tengah, dan Jawa Timur.
Para guru honorer menangis.
Mereka mengadu karena tak kunjung diangkat sebagai ASN.
Belum lagi bantuan dana pendidikan untuk golongan kurang mampu masih sangat terbatas.
Ibu Sukmawati misalnya.
Kuliah anaknya terhambat karena persoalan ekonomi.
Padahal anaknya cukup berprestasi dengan IPK mencapai 3,9.
Kemudian generasi muda, khususnya generasi milenial dan generasi Z.
Hampir frustrasi dengan lapangan pekerjaan yang makin terbatas.
Belum lagi gempuran digitalisasi dan otomasi.
Sedangkan ketimpangan akses digital.
Antara masyarakat di desa dan masyarakat kota.
Masih cukup besar.
Banyak yang berdalih, krisis yang kita alami juga dihadapi oleh negara-negara lain.
Bahkan mereka mengklaim kondisi kita lebih baik.
Faktanya, daya beli masyarakat turun drastis.
Kemiskinan dan ketimpangan memburuk.
Memang krisis di tanah air.
Tidak bisa dipisahkan dari krisis global.
Terkait hal itu.
Saya juga ikut bicara dalam forum internasional Berlin Policy Dialogue di Jerman.
Awal November lalu.
Bersama 44 mantan pemimpin dunia.
Kami menyerukan untuk dihentikannya tragedi kemanusiaan di Ukraina.
Dan perang yang mengakibatkan krisis energi, krisis pangan.
Dan juga krisis keuangan dunia.
Masalahnya bukan hanya krisis global.
Persoalan ekonomi kita semakin rumit karena keuangan negara tidak dikelola dengan baik.
Anggaran terlalu banyak digunakan untuk membiayai proyek-proyek mercusuar.
Yang tidak banyak berdampak pada kehidupan wong cilik.
Tidak banyak berdampak kepada saudara-saudara kita yang terkategori miskin dan kurang mampu.
Defisit anggaran coba ditutupi dengan utang pemerintah.
Dalam 8 tahun terakhir ini,
Kenaikan utang pemerintah mencapai 3 kali lipat.
Menurut Kementerian Keuangan.
Di awal tahun 2023 ini,
Angkanya mencapai Rp7.733 triliun.
Belum lagi utang BUMN yang semakin menggunung sebesar Rp1.640 triliun.
Rasio utang negara terhadap PDB semakin tinggi.
Ada pihak yang berdalih bahwa rasio utang masih aman.
Bukan, bukan itu soalnya.
Kini kita kesulitan membayar utang.
Karena keuangan negara juga tengah menghadapi tekanan.
Sejatinya rakyat jugalah yang akan menanggung utang.
Lewat pajak yang mereka bayar. Betul?
Karena beban utang tadi.
Ruang fiskal menjadi sangat terbatas.
Jika akibat utang yang terlewat tinggi tadi.
Akhirnya pemerintahan mendatang tidak leluasa membiayai kehidupan dan pembangunan nasional.
Janganlah menghukum pihak yang tidak bersalah.
Di tengah keterbatasan anggaran itu,
Pengelolaan pajak belum dilakukan dengan baik.
Bahkan rawan disalahgunakan.
Padahal pendapatan negara.
Yang dikumpulkan dari keringat rakyat.
Akibatnya kepercayaan rakyat kepada pemerintah pun turun.
Untuk itu, kembalikan kredibilitas pengelolaan pajak.
Perbaiki sistem pengawasannya.
Rakyat harus diyakinkan uang yang disetor.
Benar-benar masuk kas negara.
Dan digunakan tepat sasaran.
Punya hak untuk mengetahui ke mana uang itu digunakan oleh pemerintah.
Rakyat Indonesia yang saya cintai dan banggakan.
Mengapa kondisi ekonomi menjadi perhatian utama kita?
Karena hal ini menyangkut kehidupan rakyat.
Sekaligus menjadi prasyarat suksesnya pesta demokrasi.
Kalau ekonomi dan keuangan Indonesia.
Satu tahun ke depan ini baik.
Pemilu 2024 dapat dilaksanakan dengan baik pula.
Partai Demokrat berharap.
Ekonomi di tahun politik ini.
Bisa benar-benar dikelola dengan baik.
Utamanya kebijakan fiskal.
Yang meliputi pengelolaan APBN dan APBD.
Kalau fiskalnya baik.
Ekonomi bisa berjalan dengan baik.
Misalnya bagaimana mengatasi gelombang PHK yang mencapai angka 1 juta orang.
Dan pengangguran yang mencapai angka 8,4 juta orang.
Melalui kebijakan fiskal yang tepat.
Alokasi APBN bisa dialirkan untuk job security.
Mencegah terjadinya PHK.
Guna membuka lapangan pekerjaan yang baru.
Keterbatasan ruang fiskal saat ini.
Menuntut kita memprioritaskan alokasi anggaran.
Untuk membantu rakyat yang hidupnya sangat kesulitan.
Meningkatkan daya beli.
Pilihan dan prioritas dalam penentuan kebijakan fiskal.
Adalah hak pemerintah.
Oleh karena itu,
Kami bermohon kepada pemerintah.
Agar bijaksana dalam menentukan prioritas tersebut.
Alokasi dan penggunaan anggaran harus akuntabel.
Juga harus sesuai dengan konstitusi dan aturan yang berlaku.
Sehingga kebijakan fiskal ini dapat dipertanggungjawabkan.
Implementasi anggaran juga tidak kalah penting.
Anggaran yang telah dirancang oleh pemerintah.
Tidak akan berhasil tanpa implementasi yang baik.
Jika dalam praktiknya.
Dan pemerintah daerah dipotong dalam jumlah yang besar.
Maka mereka akan sulit untuk memenuhi sasaran-sasaran pembangunannya.
Jika pemotongan anggaran militer terlalu besar,
Tentu akan mengganggu pelaksanaan tugas pokok TNI.
Kita tidak ingin.
Para prajurit TNI tidak dapat melaksanakan tugasnya dengan baik.
Akibat pemotongan yang besar itu.
Padahal tugas TNI memiliki resiko yang tinggi.
Jangan sampai pula kebijakan pemerintah kurang berpihak kepada wong cilik.
Dari 143 juta angkatan kerja.
Menyumbang 38 juta tenaga kerja.
Merupakan penyerap tenaga kerja yang paling utama.
Sektor wong cilik ini justru kurang mendapat perhatian.
Anggaran Kementerian Pertanian pun.
Tahun ini saja.
Anggarannya hanya 15 triliun rupiah.
Angka ini setara dengan alokasi APBN untuk sektor pertanian tahun 2014.
Postur APBN tahun 2000.

700 triliun rupiah lebih besar dari 2014 yang lalu.
Jika ada yang bertanya.
Perubahan dan perbaikan apa yang sedang diperjuangkan oleh Partai Demokrat?
Para kader sekalian.
Bahwa salah satu agenda perubahan kita adalah
Perbaikan kebijakan ekonomi.
Termasuk kebijakan fiskal yang tepat.
Pada peningkatan kesejahteraan rakyat.
Agenda yang lain.
Adalah mewujudkan tata kelola pemerintahan yang baik.
Yang tentunya tidak lepas dari prinsip transparansi.
Jika kita fokus melakukan itu dengan baik.
Berbagai persoalan ekonomi dan kesejahteraan rakyat tadi.
Dapat ditemukan solusinya.
Tata kelola pemerintahan saat ini tidak berjalan dengan baik.
Banyak program pemerintah yang dilakukan.
Dan kurang perhitungan.
Alokasi anggaran triliunan rupiah untuk pengembangan kawasan pangan berskala luas.
Banyak akademisi pertanian.
Dan aktivis lingkungan mengkritik kebijakan food estate ini.
Program yang hanya mengandalkan ekstensifikasi lahan saja.
Tapi dinilai mengabaikan faktor ekologi dan sosial.
Kedaulatan pangan seharusnya berorientasi pada pemberdayaan dan perlibatan masyarakat.
Serta mengindahkan aspek keseimbangan lingkungan.
Dan tradisi masyarakat lokal.
Ini mengacu kepada mazhab ekonomi Partai Demokrat.
Pertumbuhan ekonomi yang berkeadilan dan berkelanjutan.
Yang tetap menjaga keseimbangan alam.
Kurang baiknya tata kelola pemerintahan juga tercermin.
Dari lahirnya peraturan perundangan yang keluar dari norma hukum.
Contohnya Undang-Undang Cipta Kerja.
Sejak awal Demokrat menolak Undang-Undang Ciptaker.
Kami mendengar jeritan kaum buruh di berbagai daerah.
Bukan hanya karena isinya yang kurang berpihak pada tenaga kerja.
Tetapi juga karena pembuatan aturannya dilakukan gerusa-gerusu.
Alih-alih menciptakan lapangan kerja, angka pengangguran malah makin tinggi.
Sehingga tidak mengherankan.
Jika Mahkamah Konstitusi akhirnya menyatakan.
Undang-Undang Ciptaker tadi sebagai produk yang inkonstitusional.
Bukannya melibatkan masyarakat untuk melakukan perbaikan undang-undang itu.
Pemerintah justru meresponsnya secara sepihak.
Dengan mengeluarkan Perpu Ciptaker.
Hal ini kembali menegaskan bahwa lemahnya good governance.
Akan memicu terjadinya ketidakpastian hukum.
Implikasinya, kepercayaan dunia usaha dan para investor.
Nasional maupun luar negeri kepada pemerintah menurun.
Tidak sedikit yang akhirnya membatalkan rencana investasinya.
Padahal kita sangat membutuhkan investasi itu.
Untuk perbaikan dan pertumbuhan ekonomi nasional.
Topik ini saya bahas dalam berbagai diskusi.
Saat memenuhi undangan pemerintah Australia.
Di Canberra, di Melbourne dan Sydney November lalu.
Di mata dunia, good governance adalah indikator kemajuan sebuah bangsa.
Rakyat Indonesia di seluruh tanah air.
Pada bagian kedua dari pidato politik ini.
Saya akan menyampaikan sikap dan posisi Partai Demokrat.
Terkait sejumlah isu penting.
Kita memberikan apresiasi kepada aparat penegak hukum.
Yang istiqomah dan amanah.
Serta memberikan rasa keadilan kepada masyarakat.
Kita ingin aparat penegak hukum terus menjaga integritasnya.
Tidak tebang pilih, tidak tumpul ke atas tapi tajam ke bawah.
Tidak tumpul ke kawan, tapi tajam ke kawan.
Kita berharap penegakan hukum yang seadil-adilnya.
Menjadi komitmen seluruh aparat penegak hukum.
Namun, mencermati keputusan Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Yang meminta KPU untuk menghentikan tahapan pemilu.
Hingga 2025 mendatang.
Tentu mengusik akal sehat dan rasa keadilan kita.
Apa yang sedang terjadi di negeri kita ini?
Apakah ini sebuah kebetulan belaka?
Keputusan menunda pemilu tersebut hadir setelah.
Isu tiga periode perpanjangan masa jabatan presiden.
Hingga kontroversi sistem pemilu proporsional tertutup.
Kami mencermati wejangan dari ketua majelis tinggi kami.
Bahwa bangsa ini tengah diuji, banyak godaan.
Karena itu jangan ada yang bermain api.
Mari selamatkan konstitusi dan demokrasi.
Mari dengarkan suara rakyat dengan segenap hati kita.
Memang saat ini banyak orang takut bicara.
Banyak yang takut ditangkap jika berseberangan dengan sikap penguasa.
Tetapi untuk hal-hal yang sangat prinsip.
Dan menyangkut hajat hidup mereka.
Rakyat masih berani untuk bersuara lantang.
Rakyat yang saya temui di seluruh pelosok negeri.
Menolak penundaan pemilu 2024.
Jikapun pemilu 2024 dipaksakan ditunda.
Lalu siapa yang akan memimpin kita nanti?
Karena sesuai perintah konstitusi.
Pemerintahan saat ini akan mengakhiri masa tugasnya pada tanggal 20 Oktober 2000.
Apa iya ada PLT presiden?
Apa iya akan ada ratusan PLT anggota DPR RI dan DPD?

Iya, akan ada ribuan PLT anggota DPRD.

Kalau di negara kita ada PLT presiden.
Dan ribuan PLT wakil rakyat yang berkuasa dan bekerja.
Selama 2 hingga 3 tahun.
Betapa kacau dan keosnya situasi nasional kita.
Saya khawatir dunia akan melihat Indonesia sebagai banana republic.
Karena semua pejabat negara menduduki kursi kekuasaan tanpa mandat rakyat.
Tanpa pemilu yang demokratis.
Artinya tidak memiliki legitimasi yang kuat.
Sehingga kekuasaan yang dimiliki menjadi tidak sah dan juga tidak halal.
Kita juga sedang menunggu proses pengambilan keputusan di MK.
Terkait sistem pemilu proporsional terbuka atau tertutup.
Kita ingat Januari lalu saya bersama 7 pemimpin partai politik lainnya.
Telah menolak sistem pemilu proporsional tertutup.
Sistem proporsional terbuka adalah produk dari kemajuan kualitas demokrasi.
Sistem ini memungkinkan setiap warga negara yang memiliki hak dipilih untuk bersaing secara sehat.
Membangun hubungan kepercayaan dengan konstitusi.

Lalu bagi warga negara yang memiliki hak untuk memilih.
Terbuka ruang untuk mengenal langsung siapa yang akan menjadi wakil rakyatnya.
Tidak seperti membeli kucing dalam karung.
Jika ada keinginan untuk melakukan perubahan dalam sistem pemilu di masa depan,
Tentu saja dimungkinkan.
Tentu juga harus dalam koridor dan aturan yang berlaku.

jika tidak tidak akan
jika tidak tidak akan
Tapi jangan mengubah aturan yang sangat fundamental sifatnya saat tahapan-tahapan pemilu sudah berjalan.
Kalau dalam sepak bola, ya, kalau dalam sepak bola, apa boleh kita mengubah aturan offside di tengah-tengah pertandingan yang sedang berlangsung?
Pada bagian ketiga dari pidato politik ini,
Saya akan menyampaikan harapan dan rekomendasi Demokrat pada pemilu.
2024 mendatang.
Pemilu itu milik rakyat.
Yang berdaulat ya rakyat.
Jadi berikan hak rakyat itu.
Hak untuk memilih dan hak untuk dipilih.
Dengan demikian berikanlah ruang sesuai keadilan dalam politik.
Bagi warga negara yang memiliki hak untuk dipilih.
Kita berharap pemilu 2024 berlangsung secara damai, jujur, adil, dan demokratis.
Itulah harapan rakyat, harapan Demokrat, harapan kita semua.
Agar pemilu 2024 nanti berjalan sesuai harapan kita.
Merekomendasikan pentingnya fair play.
Atau permainan yang adil dan sportif.
Sesuai dengan undang-undang dan aturan yang berlaku.
Elemen fair play yang paling penting adalah hadirnya netralitas negara.
Seluruh aparatur negara harus benar-benar netral.
Baik TNI, Polri, BIN, Kejaksaan, dan lembaga penegak hukum lainnya.
Serta badan-badan usaha milik negara.
Kami juga berharap kepada segenap penyelenggara pemilu yang kami muliakan.
Khususnya KPU dan Bawaslu.
Bisa menjalankan tugasnya dengan baik secara independen.
Jika kondisi itu terjadi, insya Allah pemilu kita akan damai.
Ada fair play.
Karena tidak ada kecurangan.
Sehingga menang atau kalah akan diterima jika terjadi dalam permainan yang adil dan sportif.
Karena hak dan kedaulatan rakyat tidak diganggu.
Intinya adalah hadirnya keadilan politik.
Itulah hukum yang berlaku.
Para kader Demokrat yang saya banggakan, saya berpesan.
Marilah kita berikhtiar dengan sungguh-sungguh agar kita berhasil dalam pemilu mendatang.
Kita tentu ingin mengubah nasib dan masa depan kita. Betul?
Kita ingin kembali ke pemerintahan nasional dan kuat di parlemen.
Artinya kita ingin menang dalam pemilihan presiden dan sukses besar.
Dalam pemilihan anggota legislatif.
Insya Allah dengan ridhonya dan dengan dukungan rakyat.
Demokrat akan mendapatkan kemenangan ganda itu.
Harapan itu tentu akan terwujud dengan kerja keras kita sendiri.
Sesungguhnya Tuhan tidak akan mengubah nasib suatu kaum.
Kecuali kaum itu sendiri yang mengubah nasibnya.
Untuk itu, Partai Demokrat harus terus berada di tengah-tengah rakyat.
Dengarkan aspirasi mereka.
Sejatinya suara Demokrat adalah suara rakyat.
Harapan rakyat adalah perjuangan Demokrat.
Menjelang bulan suci Ramadan 1444 Hijriah.
Saya mengajak seluruh kader Partai Demokrat untuk menjadikan momentum ini.
Sebagai sarana membantu rakyat yang sedang kesulitan.
Demokrat harus terus menjadi bagian dari solusi.
pada bagian akhir
Pada bagian akhir pidato politik ini, saya ingin membangkitkan semangat dan energi perubahan kita.
Makin dekat dengan pemilu, makin banyak gangguan, tantangan, dan ujiannya.
Kita harus berani dan bersatu untuk menghadapinya bersama-sama. Dalam semangat.
Ini, izinkan saya secara khusus mengucapkan terima kasih dan penghormatan kepada para patriot bangsa yang juga hadir bersama kita saat ini. Beliau

Akhirnya saya ingin meyakinkan kembali dengan bertanya kepada seluruh hadirin yang berada di ruangan ini.
Apakah kita yakin memperjuangkan perubahan dan perbaikan?
Apakah kita berani menghadapi ujian dan tantangan?
Dan apakah kita siap bekerja keras untuk mewujudkan kemenangan?
Mari kita satukan energi dan kekuatan.
Mari hadirkan gelombang dan getaran perubahan dan perbaikan.
Untuk Indonesia yang semakin baik.
Terima kasih, Tuhan bersama kita.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
selamat musuh teman seni
semoga sajanku wireallasih potensimu agar setelah perawatan salvite asing terus ber elle agamauffanya
pernah tanyakan hanya untuk saya
viru perusahaan yang jauh merci peace